Demi kesehatanmu. Alkisah, ada kerajaan yang diperintah oleh raja yang sombong.
Dia tidak pernah mendengarkan penasehatnya yang baik.
Tetapi akan membuat keputusan atas keinginan dan keinginannya sendiri.
Dia memiliki satu anak perempuan yang bernama Tara.
Dia cerdas dan sangat pintar, tetapi juga sangat lelah dengan cara ayahnya.
Peraturan paling konyol yang dibuat oleh orang-orang dari kerajaannya akan tertawa atau menjadi sangat bingung. Wortel ini sangat enak, ya kan, Tara? Ya, aku rasa begitu. Ini sangat enak. Aku dengan ini menyatakan bahwa setiap orang di kerajaan ini harus makan hanya wortel mulai sekarang.
Tetapi orang-orang kerajaan akan sangat tidak bahagia. Oh, tentu saja tidak, Tara. Kerajaan mencintaiku dan menyukai aturan baru ini. Tapi setelah seminggu, raja bosan makan wortel setiap hari.
Lalu, apa mungkin orang-orang juga akan bosan dengan aturan itu? Aku kira kau benar. Aku akan menghapusnya.
Bagaimanapun, rakyatnya sangat tidak senang dengan cara dia memerintah.
Sekarang di istana, hiduplah seorang pelayan bernama Lucia.
Dia sebenarnya peri.
Dan meskipun dia terlihat sangat muda, dia berusia 1.000 tahun.
Lucia punya teman lain, Sparkle.
Sparkle adalah peri bunga.
Dia adalah anak kecil yang cerdas dan bahagia dan tinggal di taman di antara bunga bunga yang indah.
Bersama-sama mereka telah menjaga keluarga kerajaan selama bertahun-tahun.
Selamat pagi, Lucia. Berita apa yang kau miliki untukku?
Apakah raja sudah membuat aturan?
Oh, Starkle, raja kita itu sangat konyol.
Aku tidak mengerti bagaimana dia bisa membuat aturan yang begitu mengerikan dan konyol.
Padahal raja sebelumnya sangat baik, iya kan?
Iya, benar. Terutama karena dia sama sekali tidak menyukai wortel.
Siapa yang tertawa di sana?
Oh tidak, itu raja, cepat sembunyi, dia tidak boleh melihatmu.
Oh, Lucia, apa kau tertawa?
Selamat pagi, Yang Mulia.
Ya, aku tertawa seperti ini karena kebun membuatku sangat bahagia.
Baiklah, aku mengerti. Karena taman ini milikku, siapa pun akan menyukainya.
Bunga bunga di sini sangat indah. Tidak ada taman yang bisa seindah milikku.
Oh, rajaku, sebenarnya bunga bunga itu. Raja konyol, aku akan memberimu pelajaran.
Hmm, ini benar-benar sangat.
Oh, ya ampun, untuk kesehatanmu yang baik.
Raja sangat terkejut.
Demi kesehatanku yang baik, kedengarannya bagus di telingaku.
Semua orang harus mengatakan demi kesehatanku saat aku bersin, iya kan?
Lihat, kau setuju? Semua orang juga akan melakukannya karena aku raja dan semua orang menyukai raja.
Dengan ini aku menyatakan bahwa setiap kali aku bersin.
Seluruh kerajaan harus mengatakan, demi kesehatanmu yang baik.
Sang raja pergi dengan perasaan sangat bangga pada dirinya.
Oh, Sparkle, apa yang telah kau lakukan?
Jangan khawatir, Lucia. Aku telah mencampur sedikit keberuntungan dalam debu ajaib itu.
Ayo kita lihat apa yang akan terjadi selanjutnya.
Para utusan dikirim ke seluruh kerajaan dan orang-orang berkumpul di sekitar mereka.
Dengar semua, raja telah mendeklarasikan aturan baru.
Bahwa dengan bersin yang dibuat oleh sang raja, semua rakyat harus mengucapkan kata-kata.
Demi kesehatanmu yang baik. Jika kalian tidak melakukannya, kalian akan dihukum.
Apa yang salah dengan raja kita?
Tenanglah, para prajurit mungkin mendengarmu. Kita harus melakukan apa yang dikatakan.
Dan orang-orang kerajaan itu mematuhinya.
Setiap kali raja bersin, lonceng dibunyikan dan semua orang akan berkata.
Sekarang di kerajaan ini hiduplah.
Seorang gembala yang miskin bernama Haru.
Dia orang yang jujur dan sangat cerdas.
Dia tidak akan pernah mendengarkan dan menyetujui apa pun yang dia dengar.
Dan selalu membela apa yang benar dan adil.
Suatu hari dia sedang duduk di luar rumahnya ketika beberapa teman datang untuk menyapanya.
Lihat, di sini duduk Harun Gembala yang jujur.
Hehehe, Harun, biarkan kami membantumu.
Bergabunglah dengan kami. Kami akan mengajarimu seni mencuri.
Dan kau tidak akan pernah tertangkap.
Sebuah arloji emas yang bagus dapat membantumu.
Aku bisa mencuri semua jam tangan emas di dunia.
Dan aku tidak akan pernah merasa kaya.
Kau tidak perlu merasa kaya.
Kau bisa mencuri mereka dan membuat kami merasa kaya.
Saat itu bel kerajaan mulai berbunyi.
Oh ya ampun, ada bel kerajaan.
Dia benar-benar memiliki hidung yang besar.
Namun, Harun hanya berdiri di sana dan tidak mengatakan apa-apa.
Teman-temannya memperhatikan para penjaga dan mendorongnya.
Harun, apa yang sedang kau lakukan?
Apa kau tidak melihat para penjaga?
Aku melihat mereka, tapi aku tidak melihat alasan mengapa aku harus berkata demi kesehatan raja setiap saat.
Jika ada, aku merasa sangat konyol.
Aku bahkan tidak bisa melihatnya bersin.
Apakah kau ingin penjaga mendengarmu?
Oh tidak, sudah terlambat.
Dan tepat ketika Harun berbalik, seorang penjaga telah mendengar semua yang dia katakan dan sekarang menatapnya dengan marah.
Beraninya kau berbicara buruk tentang raja.
Ulangi kata-kata yang diperintahkan raja padamu, atau kau akan dibawa ke istana.
Lakukanlah, aku tidak akan takut pada raja, dan aku menolak untuk mengulangi kata-kata itu.
Dengan itu, penjaga membawa Harun pergi ke istana.
Ketika raja mendengar apa yang dikatakan Harun, dia sangat marah.
Berani-beraninya kau membantah rajamu. Apakah kau tidak peduli dengan penguasamu?
Aku tidak pernah ingin kau sakit, Yang Mulia.
Tapi jujur saja, itu sebuah hal lucu ketika aku mendoakan Anda, tapi.
Tidak melihat Anda bersin.
Lucu? Kau merasa penguasa besar kerajaan ini lucu? Kenapa kau ini?
Ayah, lihatlah bunga-bunga cantik yang aku bawa ini.
Oh, siapa orang ini?
Pria ini berani melanggar perintah baruku. Itu adalah aturan terbaik yang pernah kubuat.
Apakah benar ada seseorang yang telah berani menentang peraturan-peraturan ayahku?
Apakah kau tidak ingin kalau melihat ayahku sehat?
Sama sekali tidak, Yang Mulia. Aku hanya mengatakan kepadanya bahwa hal itu benar-benar lucu.
Oh, ini sepertinya sangat menarik.
Pada saat itu, Sparkle tiba-tiba muncul di bawah bunga yang dipegang Tara.
Dia mengeluarkan debu ajaibnya lagi dan langsung masuk ke hidung Tara.

Oh, demi kesehatanmu.
Apa? Kau mengatakan itu padanya? Lalu mengapa kau tidak mengatakannya padaku?
Beraninya kau tertawa.
Tapi aku tidak tertawa.
Cukup, kau akan mendapat hukuman.
Para penjaga akan membawamu dan melemparkanmu ke ruang gelap.
Para penjaga membawa Harun dan melemparkannya ke ruang.
dan melemparkannya ke ruang gelap
Ruang itu dalam dan kosong.
Tidak ada yang bisa melarikan diri.
Dan Harun menunggu singa dibiarkan masuk ke dalam ruangan itu.
Tapi Harun itu cepat.
Dia mengeluarkan beberapa potong daging yang ada di tasnya.
Dia juga mengeluarkan ramuan tidur dan menuangkannya ke daging itu.
Dia kemudian meletakkannya di tanah.
Dan bersembunyi di balik batu besar.
Ketika singa itu masuk ke dalam ruangan.
Singa meraung dengan hebatnya.
Dan Harun yang malang sangat ketakutan.
Tetapi singa mencium bau daging dan memakan semua bagian dengan cepat.
Ya, ya, singa yang baik.
Makan semua itu.
Singa sangat marah karena seseorang telah mengganggu makan malamnya yang sudah lama dia tunggu-tunggu.
Dia melihat Harun dan meraung dengan marah.
Oh tidak, tolong jangan makan aku.
Dan dengan itu, singa tertidur lelap.
Dia tidur semalaman dengan damai.
Dan Harun sangat aman dari bahaya.
Namun, dia tetap terjaga untuk berjaga-jaga.
Keesokan paginya para penjaga datang untuk menemui Harun.
Dan sangat terkejut melihat dia hidup dan bahagia.
Sementara singa tidur di sisinya dengan damai.
Mereka membawanya ke raja.
Yang bahkan lebih terkejut melihatnya.
Dan Harun memberitahu raja apa yang telah dia lakukan.
Sekarang kau harus takut untuk hidupmu.
Akankah sekarang kau mengharapkan kesehatanku yang baik?
Aku minta maaf yang mulia, tapi aku teguh dengan pendirianku.
Maka kau akan dilemparkan ke lubang babi hutan.
bawa pria kurang
Pria kurang ajar ini pergi?
Harun yang malang dilemparkan ke dalam lubang.
Dan segera setelah dia melihat-lihat.
Dia melihat babi hutan mendekatinya.
Tetapi bahkan di sini Harun cepat dalam pikirannya.
Dia mengeluarkan seruling dan memainkan nada yang indah.
Sehingga babi hutan itu menari.
Sepanjang malam mereka menari.
Dan sampai babi hutan terengah-engah dan lelah.
Keesokan paginya, ketika para penjaga pergi ke lubang.
Menemukan Harun masih hidup.
Mereka kagum melihat babi hutan menari dengan nadanya.
Mereka membawanya ke raja.
Dan menceritakan semua yang mereka lihat.
Ketika sang putri mendengar tentang babi hutan menari.
Dia mulai tertawa terbahak-bahak.
Ya ampun, apa yang aku lakukan sekarang?
Jika hukuman tidak mengubah.

Maka mungkin hadiah akan mengubah.
Raja membawa Harun bersamanya ke tempat yang jauh.
Dan menunjukkan kepadanya sebuah rumah yang terbuat dari emas murni.
Itu bersinar sangat terang.
Sehingga Harun tidak bisa mengalihkan pandangan dari itu.
Bukankah ini indah?
Itu bisa menjadi milikmu.
Seandainya kau mengharapkan kesehatan yang baik untukku.
Demi kesehatanmu, demi kesehatanmu, demi kesehatanmu.
Tidak, tidak, aku tidak bisa melakukannya.
Bahkan jika kau memberi aku semua permata dan emas di seluruh dunia.
Aku tidak bisa disuap.
Sang raja bingung karena kata-kata itu.
Dia tidak tahu apa yang harus dilakukan atau dikatakan.
Aku sudah kehabisan cara untuk mengubah pikiranmu.
Sampai aku menemukan cara untuk membuatmu berharap kesehatan yang baik.
Kau akan tinggal di istana di bawah pengawasanku.
Setelah kau tumbuh untuk mengagumiku.
Kau pasti akan mengucapkan kata-kata indah itu untukku.
Harun sangat terhibur oleh raja yang sangat mencintai dirinya sendiri.
Tetap saja dia menerima tawaran raja.
Itu karena dia tidak punya pilihan.
Selama berbulan-bulan, Harun tinggal dan menikmati hidupnya di istana.
Dia akan berbicara dengan semua orang dan segera semua orang mengetahui betapa bijaksananya dia.
Raja juga memperhatikan cara-cara Harun dan ketika mereka mulai berbicara.
Raja segera mulai belajar tentang kerajaannya.
Karena Harun adalah seorang gembala yang rendah hati.
Ia memberitahu raja tentang semua masalah rakyat.
Aku telah belajar banyak darimu.
Orang-orang kerajaanku tampak jauh lebih bahagia sekarang.
Dan itu karena aku mendengarkan saranmu.
Tidakkah kau ingin menjadi penasihat kerajaanku dan tinggal di istana?

dan dengan demikian raja segera menjadi lebih bijaksana
dan dengan demikian raja segera menjadi lebih bijaksana
Dan dengan demikian raja segera menjadi lebih bijaksana.
Dan seiring waktu, semua hal egois segera mulai menghilang.
Kerajaan itu sekarang menjadi jauh lebih bahagia.
Suatu hari raja melihat Tara dan Harun saling memandang satu sama lain.
Dia menyadari bahwa dari waktu ke waktu Harun berada di sana.
Keduanya saling jatuh cinta.
Tara sayangku, jika kau ingin bersama Harun, maka aku tidak keberatan.
Dia adalah pria yang bijak dan aku akan senang kau menikah dengannya.
Oh, terima kasih ayah, karena aku memang sangat mencintainya.
Pernikahan diadakan pada hari berikutnya.
Dan bagaimana semua orang bersuka cita.
Bahkan Sparkle pun berdansa mengikuti musik.
Sparkle, ayo turun sebelum orang-orang melihatmu.
Oh, tidak ada yang akan melihat aku, Lucia.
Mereka terlalu sibuk menikmati musik ini, seperti aku.
Dan ketika dia menari, banyak debu peri jatuh di atas raja, Tara, dan Harun.
Oh tidak, jangan lagi.
Mereka semua saling memandang dan sangat terkejut.
Demi kesehatan kita yang baik.
Demi kesehatan kita yang baik.
Demi kesehatan kita yang baik.
Dan dengan itu mereka tertawa bahagia.